Lu ngebuang waktu gue 5 menit tau. Kan duduk, Mil. Maaf ya Mas, nunggunya lama. Nggak apa-apa, aku juga baru datang. Langsung pesan makanan aja ya. Kamu mau sarapan apa? Tadi aku udah sarapan di rumah, Mas. Pesan kopi aja ya.
Kenapa kamu nggak pakai cincin yang dari aku?
Aku gak bisa memakai cincin ini lagi, Mas.
Ada masalah apa?
Apa aku ada salah sama kamu?
Mas sama sekali nggak salah.
Cuma keadaan aja yang belum tepat, Mas.
Aku bener-bener gak ngerti.
Tolong, kalau ada sesuatu.
Jangan sembunyikan apa pun dari aku.
Ceritain sama aku.
Kamu ada masalah apa?
Aku datang ke sini.
Aku ingin mengakhiri.
Semua hubungan kita, Mas.
Itu semua untuk kebaikan kita.
Kemarin kamu jadi ke rumah Rifki?
Jadi? Cuman kalau
Gue lagi gak mood.
Sel, Sel. Mau ke
Mana sih buru-buru amat?
Oh, jadi kemarin Michelle itu ke rumah Rifki kah?
Kacau skali Rifki sama Michelle ini.
Ini seng bisa diragukan lagi, kalo dorang berdua itu pasti sudah jadian.
Deh, nongkrong sama kita-kita dulu, bro. Ya nggak?
Iya, mending traktir kita makan. Udah lapar gak sih?
Iya, lapar banget.
Gua.
Yaudah lo pada pesen aja, ntar gue yang bayar ya.
Mau ke mana?
Kalau lo pergi siapa yang traktir kita-kita?
Kita nggak bawa duit nih.
Gue mau ke kelas, mau taruh tas, ntar gue balik lagi.
Ini ke kelas apa nyamperin
Lo sama kita-kita dulu, nanti juga lu ketemu sama Michelle di kelas.
Gue bener-bener gak ngerti.
Ada apa sebenarnya? Kamu tiba-tiba minta hubungan kita putus.
Kalau aku ada salah.
Kasih tahu aku salah apa?
Aku mencintai kamu, Mel.
Aku juga yakin kita pasti bisa membangun rumah tangga kita bersama.
Apa ada laki-laki lain selain
Aku.

Tiba minta kita.
Aku rasa memang keadaan yang gak memungkinkan kita untuk bersama lagi, Mas.
Mas, kamu baik banget buat aku. Siapa pun yang menjadi istri kamu, aku yakin dia perempuan yang sangat beruntung. Tapi itu bukan aku.
Kamu yang jadi istri aku.
Mas, kamu bisa mendapatkan wanita lain yang jauh lebih baik daripada aku. Aku yakin itu, Mas.
Maaf, aku harus pergi, Mas.
Aduh, ini perbatasan koridor IPS ini.
Beta tidak boleh sembarang terobos.
Tapi, ah, terpaksa sudahlah.
Aduh, apa lagi?
Lagian lu berani banget ngelewatin perbatasan IPA IPS.
Ada apa? Penting banget nih kayaknya.
Ini karena terpaksa, nona manis.
Lagi pula kemarin juga nona masuk ke area IPS toh.
Waktu itu ajak Rifki bolos di jam istirahat.
Tapi sudah, katong lupakan saja e.
Sekarang beta mau tanya dulu.
Itu batul kah? Kemarin nona ke rumah Rifki.
Sudah sejauh ini kamu berdua punya hubungan?
Lu berani ngelewatin perbatasan IPA IPS cuman buat nanyain Rifki.
Gue gak ada waktu. Gue heran dari tadi semua orang nanyain Rifki gitu.
Gak ada yang lebih penting apa permisi?
Tunggu dulu nona, jangan terlalu marah-marah.
Kalo kata beta punya nenek moyang dolo, kita marah-marah itu nanti muka cepat tua.
Nona tidak mau toh muka cepat tua?
Makanya sekarang nona itu harus jelaskan secara singkat, padat, dan jelas ke kita semua.
Tentang nona punya hubungan dengan Rifki.
Jadi sekarang nona ikut beta dolo e.
Eh, gak usah. Lo tadi ngomongin singkat, padat, dan jelas kan?
Lu tau gak, dari tadi lu udah ngomong 5 menit.
Lu ngebuang waktu gue 5 menit.

Gue gak mau.
Maksa banget sih kayaknya.
Gak sih anak IPS tuh suka banget maksa, heran gue.
Hargain aja keputusan gue, kalau gue gak mau pergi ya gak mau.
Tolong nona e, jangan membantah dulu kali ini. Bisa toh?
Gue gak mau.
Lagian lo mau ngajak gue ke mana?
Mau bawa gue ke mana gue tanya?
Mas Riri gak tahu.
Mila, Mila, dengerin aku. Aku nggak mau hubungan ini berakhir.
Kalau memang ada masalah, kita selesaikan bersama.
Tolong, Mas, hargai keputusan aku.
Aku akan hargai keputusan kamu.
Tapi kamu harus jelasin apa sebenarnya yang terjadi.
Karena kamu tidak memberikan alasan sama aku atas keputusan ini.